Di tengah megahnya pusat perbelanjaan dan restoran di ibu kota,
Kuliner kaki lima hingga kini tidak pernah tergantikan.
Ketika jam makan siang,
Sebagian pekerja urban memilih mengkonsumsi jajanan kaki lima.
Salah satu pusat pembuatan bakso kaki lima terletak di kawasan Pasar Rebo, Jakarta Timur.
Ada lebih dari 30 penjual bakso cuanki di lokasi ini.
Di masa pandemi, hanya setengahnya yang mampu bertahan.
Kini nasib pedagang bakso ibarat jatuh tertimpa tangga.
Setelah pembeli jauh berkurang selama pandemi COVID-19.
Kini pedagang juga harus membeli daging dengan harga yang jauh lebih tinggi.
kalau biasanya kan rp satu ratus sepuluh jadi rp satu ratus sembilan belas
Kalau penaikan dari daging itu sejak Natal, Mas.
Penjualannya kan harga standar, belum kita naikin.
Asosiasi Pedagang Mie Ayam dan Bakso.
Di Kota Bekasi, Jawa Barat, Kamis pagi mengadu ke Wakil Wali Kota Bekasi.
Mereka terancam gulung tikar akibat mogok massal pedagang daging sapi se-Jabodetabek.
Tidak bisa lepas dengan daging. Berhubung tukang daging saat ini melakukan mogok jualan, maka kita kesulitan untuk mendapatkan bahan baku. Kalau orang masuk warung bakso, itu pertama mereka pesennya bakso. Begitu bakso nggak ada, mereka akan balik kanan.
Bagi pedagang bakso, kenaikan harga bahan baku berujung penyesuaian harga jual.
Sementara jika menaikkan harga, dampaknya konsumen kuliner kaki lima ini akan kembali berkurang.
Tim Liputan CNN Indonesia.